Selama pandemi, para peternak ayam harus punya siasat agar tidak gulung tikar.
Mulai dari menyesuaikan jumlah produksi hingga berinovasi dengan menyediakan ayam siap konsumsi.
Lika-liku peternak ayam ini akan kami sajikan dalam segmen Sehari Menjadi.
Ada puluhan jenis atau ras ayam untuk konsumsi.
Tapi secara umum, ayam biasanya dikenal dalam dua jenis, yaitu ayam kampung dan ayam broiler.
Ayam broiler adalah jenis ras unggulan hasil persilangan dari ayam-ayam yang memiliki daya produktivitas tinggi.
Terutama dalam memproduksi daging ayam.
Sementara ayam kampung yang biasanya tidak ditangani dengan cara budidaya massal komersial.
Serta tidak berasal usul dari galur atau ras yang dihasilkan untuk kepentingan komersial.
Tapi seiring perkembangan zaman, sudah banyak peternakan ayam kampung untuk kepentingan penjualan.
Tapi tetap menggunakan cara tradisional ketika beternak.
Salah satunya peternakan ayam kampung di kawasan Parung, Bogor, Jawa Barat.
Tapi sebelum masuk, ada proses sterilisasi dulu ya pemirsa.
Ini bertujuan untuk membunuh virus yang mungkin saja terbawa dari luar ke kandang.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Wah, ini mobil pagi-pagi udah didesinfektan, tapi bukan cuma mobil.
Saya juga kenapa?
Karena untuk menjaga kualitas ayam supaya tetap bagus, kebersihan adalah salah satu caranya.
Dalam sehari, ayam indukan atau petelur akan makan sebanyak dua kali pada pagi dan siang.
Tapi kalau ayam untuk dipotong atau diambil dagingnya akan diberi makan 3 sampai 4 kali agar lebih cepat besar.
Makan ayam kampung di tempat ini berupa campuran jagung, dedak, bungkil kedelai, bungkil kelapa, bungkil kacang tanah, tepung, daging, dan gandum.
Cukup. Oke, ini masih ada.
Pemirsa, di satu kotak ini ada 300 ekor ayam kampung.
Buset, banyak juga ya.
Dan kalau sekali makan, berdasarkan perhitungan yang tadi saya ceritakan sama Anda, berarti tempat ini, kotak ini aja butuh 30 sampai 35 kg.
Makan ayam setiap harinya.
Di sini ayam kampung terbagi menjadi 26 jenis dan yang saya sedang beri makan adalah jenis ayam kampung sentul dan berwarna putih.
Pengusaha ayam biasanya mengambil tipe ini karena pertumbuhan dari anak hingga siap menjadi induk tergolong lebih cepat dari ayam kampung jenis lain.
For your info, di tempat ini ada 47.000 ayam kampung.
Biasanya ayam akan bertelur memasuki umur 20 minggu sampai usia maksimal 2,5 tahun.
Meski terdengar banyak, tapi sebelum pandemi jumlahnya mencapai 90 ribu ekor.
Namun kini dikurangi karena permintaan yang tengah terjun bebas.
Waktunya panen telur.
Ayam biasanya akan bertelur 1 sampai 2 hari sekali, tergantung kondisi sang indukan.
Dan tempat ini bisa memproduksi 2.600 butir telur per hari atau 40% dari populasi ayam.
Wah, bagus bagus, bertelurnya sudah banyak.
Kalau telur ayam kampung itu rata-rata satu hari, nah ada satu telur seperti ini.
Dan nanti telur ini akan dipisahkan, yaitu sebagian akan ditetaskan dan sebagian lagi akan dijual untuk dikonsumsi.
Tapi yang cukup jadi perhatian adalah kalau Anda naruh telur ayam kampung, bahkan telur yang biasa juga sama deh.
Ini naruhnya tuh kalau bisa seperti ini, yang kuncupnya tuh ke bagian bawah.
Kenapa? Karena di bagian atas itu dia ada rongga udara.
Jadi kalau ditetaskan masih ada udara.
Hanya untuk sang calon aduk ayam, tapi kalau untuk dikonsumsi, kalau masih ada udara seperti ini biasanya akan lebih awet.
Aduh, Pak ini gimana?
Huh, keringetan. Makasih, bro.
Kalau mau ambil telur ayam yang masih dierami, hati-hati ya.
Dan untuk perbandingan di dalam kandang ayam petelur, satu jantan dan 6 sampai 10 betina ya pemirsa.
Woi, woi, woi.
Ingat, ketika memindahkan ayam juga harus perlahan ya.
Jangan sampai ayam stres lalu sakit dan mati. Ih.
Setelah dipanen, telur dikumpulkan di gudang penampungan telur.
Pak, daripada ntar pecah.
Nah, tiga aja.
Catat juga telur diambil dari kandang yang mana.
Hal ini diperlukan agar produksi perkandang ayam akan terpantau.
Apakah presentasi tetasnya tinggi atau turun?
Dan membutuhkan tambahan nutrisi.
Dalam sepekan, peternakan ini memproduksi 77 ribu butir telur ayam kampung.
Itu sekarang, pemirsa.
Sebelum pandemi, wah, bisa mencapai 160 ribu butir telur ayam kampung setiap minggunya.
Kalau lagi pensortiran seperti ini tuh yang paling penting adalah kejelian mata.
Telurnya berbentuk bulat sempurna seperti ini.
Nah, ini yang grade kedua.
Ya sama sih.
Cuman agak kecil.
Nah, ini yang grade ke-3.
Kalau kata abang di sini sih ini afkirnya.
Dan tidak akan ditetaskan karena persentase tetasnya itu rendah ya.
Persentasenya sekitar di bawah 50%.
Jadi daripada rugi, kita sudah masukkan ke inkubator.
Dia tidak meletus.
Ini akan dikonsumsi saja.
Masa tetas di inkubator akan berlangsung selama 21 hari.
3 pekan berlalu, waktunya masuk ke bagian penetasan anak ayam.
Kita cek telur yang diinkubasi sejak minggu kemarin.
Wah, presentase tetas mencapai angka 82%.
Setelahnya, anak ayam menetas atau disebut day old chick.
Akan dipisahkan masing-masing box berisi 102 ekor anak ayam.
Di sini, anak ayam kembali disortir.
Ini ayam yang sehat, berdirinya tegak nih.
Ini yang kayak gini nih, Pak.
Itu apa tuh?
Itu apa tuh?
Jadi si ususnya itu nggak masuk sempurna.
Ke tubuhnya gitu.
Masih bisa diproses nggak selanjutnya nih?
Biasanya itu nafsu makannya itu berkurang.
Dan akhirnya mati di umur kurang dari 1 minggu.
Kalau di peternak dibesarkan.
Jadi ini penting juga ya disortir lagi di sini ya.
Anak ayam baik yang untuk indukan atau pembesaran menjadi ayam pedaging akan dilakukan vaksin.
Vaksin wajib dilakukan pada anak ayam yang baru menetas.
Bebas dari sejumlah penyakit yang berujung pada kematian.
Ayam ini nih, walaupun baru menetas harus langsung divaksin.
Karena kalau tidak nanti di usia 1 sampai 2 bulan mulai nongol penyakit-penyakitnya.
Saya tadi sempat belajar.
Kalau penyakit untuk ayam yang pedaging itu setidaknya ada dua.
Dan kedua adalah IB atau infectious bronchitis yang menyerang pernafasan dari si ayam ini.
Nanti ujung-ujungnya bisa langsung mati.
Dan kalau untuk yang
Petelur, ah itu marek.
Kalau marik tuh nanti ujung-ujungnya entah si induknya atau entah telurnya bermasalah dan menjadi rugi.
Jadi keluar uang sedikit dalam tanda kutip untuk vaksin tidak apa-apa.
Yang penting ayamnya sehat dan kita bisa mengkonsumsi ayam terus-terus.
Wah, cepat besar ya.
Harga per anak ayam berkisar di angka
An sampai Rp7.300 per ekor anak ayam.
Nah, anak ayam yang tidak dijual akan dibesarkan kembali dalam kandang ayam hingga menjadi dewasa.
Baik untuk petelur atau pedaging.
Selain bibit ayam day old chick, tempat ini juga menyediakan olahan aneka ayam bumbu.
Ini jadi salah satu siasat sejumlah peternak ayam untuk tetap bertahan di kala pandemi.
Belum lagi biaya produksi ayam kampung biasanya lebih tinggi.
Atau ayam negeri.
Kalau ayam kampung HPP-nya sekarang sekitar 30.000 per kilo.
Kalau broiler sekitar 20.000 per kilo.
Jadi selisihnya lumayan jauh.
Kalau harga DOC ayam kampung dengan broiler sih sebenarnya tidak beda terlalu jauh.
Yang membedakan hanya itu feed conversion rasionya.
Jadi kalau broiler feed konversinya 1,5, ayam kampung 2,5.
Dikali harga pakan 7.500 kan lumayan jauh di HPP Produk.
Karena tidak menggunakan pengawet, ayam olahan ini hanya dapat bertahan selama 3 bulan dalam keadaan beku.
Waktunya bagian yang paling saya suka.
Nggak keras, nggak keras.
Selain bumbunya yang emang.
Tapi yang jadi concern saya itu adalah dia tidak.
Misalnya kalau digigit tuh.
Mungkin saya selama ini masak terlalu lama ya berarti ayam kampungnya ya.
Dan bumbunya tuh ngeresep banget.
Nah, kalau ditanya mana yang lebih bergizi, ayam kampung atau ayam broiler?
Jadi sebenarnya tidak usah harus selalu melulu ayam kampung.
Mau ayam negeri pun tak apa-apa.
Tapi lemaknya lebih tinggi.
Nah, untuk supaya lemaknya lebih rendah, kulitnya jangan dikonsumsi.
Karena kan lemaknya banyak tuh di kulitnya.
Atau kita ambil yang dada.
Bagian dada tanpa kulit.
Nah, itu akan membuat kandungan lemaknya juga lebih rendah.
Jadi plus minusnya nggak terlalu banyak.
Jadi gimana? Tertarik jadi peternak ayam kampung?
Ingat, selain harus rajin memastikan kandang dalam kondisi bersih,
Pakan ayam juga harus diberikan secara rutin.
Agar cepat besar dan tak mudah sakit.
Bonus jadi peternak.
Ya ini pemirsa, bisa makan telur dan ayam setiap hari.
Rian Fernando, Muhammad Wahyudi, Bogor, Jawa Barat.